DPR telah menerima surat permohonan pertimbangan dari Presiden terkait amnesti Baik Nuril.
Nantinya DPR masih akan membahasnya sebelum akhirnya benar-benar diputuskan oleh Presiden.
Hal ini merupakan hal baru di Indonesia karena amnesti biasanya diajukan oleh terpidana kasus politik.
Lalu bagaimana kondisi Baik Nuril sendiri dan seperti apa sebenarnya proses selanjutnya?
Berikut wawancara produser lapangan CNN Indonesia, Priscila Dauhan, bersama dengan Baik Nuril Makmun.
Perjalanan kasus hukum yang menjerat Baiq Nuril Makmun masih menyita perhatian seluruh warga negara Indonesia.
Di mana saat ini proses hukum masih berjalan.
Dan sebagai langkah terakhir, Baiq Nuril mengajukan amnesti ke Presiden Joko Widodo untuk dikabulkan.
Dan meminta agar vonisnya dihapus.
Lalu sebenarnya seperti apa saat ini kondisi Baik Nuril sendiri?
Mengingat saat ini amnesti ini sedang dipertimbangkan di tingkat
DPR. Sudah bersama dengan saya, inilah dia Baiq Nuril Makmun.
Halo, selamat siang Mbak Bayi.
Ini gimana nih, perjalanan belum selesai, masih berlanjut.
Namun saat ini surat pertimbangan permohonan dari Presiden ini sedang dibahas di level rapat Bamus atau Badan Musyawarah DPR.
Ini Mbak Baiq menanggapinya seperti apa?
Sangat optimis ya, karena kemarin kita sempat ketemu dengan Ketua DPR.
Dan dari fraksi juga, terutama Ibu dari fraksi PDI ya, Ibu Rike, dan fraksi PKS.
Dan alhamdulillah mereka mendorong untuk diberikannya amnesti.
Kemarin pada saat memberikan surat kepada Presiden, ini gimana Mbak Baik?
Apakah sangat optimis kalau memang Presiden akan memberikan amnesti kepada Mbak
Baik, karena memang kasus
Ini bukan kasus politik.
Gimana, Mbak Bay?
Saya sangat optimis ya, karena bagaimanapun istilahnya seorang anak mencari keadilan ke seorang bapak.
Karena seorang bapak itu cuma seorang bapak yang bisa memberikan keadilan.
Cuma seorang bapak yang memberikan keadilan.
Kita berharap supaya presiden benar-benar memberikan keadilan yang
Lalu Mbak Baiq boleh cerita nggak nanti kalau misalnya memang kita bicara positifnya.
Kalau memang nanti amnesti diberikan oleh presiden, artinya vonis itu sudah dihapus.
Apa yang ingin Mbak Baik lakukan setelah itu?
Yang pertama, ucap syukur ya ke Tuhan Yang Maha Esa.
Yang tentunya yang dia yang mengatur segalanya sampai saya bisa sampai saat ini.
Mudah-mudahan kalau ada rezeki.
Memang saya ada niat ya nabung sedikit-dikit.
Saya kepinginnya pergi umroh.
Mungkin lebih tepatnya sama anak gadis saya.
Dan yang kedua mungkin.
Lebih banyak waktu ya untuk sama anak-anak, karena untuk mengembalikan rasa percaya diri mereka yang selama ini mungkin merasa terganggu mungkin dengan keadaan yang seperti ini.
Mungkin lebih anunya ke sana.
Kasus ini kasus yang terbilang lumayan baru karena menyita seluruh perhatian masyarakat Indonesia, di mana Mbak Baiq merasa menjadi korban dalam kasus ini. Begitu.
Lalu nanti setelah ini kita bicara memang kalau misalnya nanti katakanlah amnesti ini ternyata masih membutuhkan proses yang panjang.
Batas waktunya juga sebentar lagi. Ini kira-kira Mbak Baiq apa yang akan dilakukan? Apakah perjuangan sudah berhenti?
Atau masih mau berjuang lagi? Mungkin dengan cara lain?
Sepertinya saya akan tetap terus berjuang. Selama itu suatu kebenaran, saya akan tetap terus berjuang.
Ini benar-benar menjadi satu contoh perempuan tangguh begitu ya untuk saya juga.
Karena prosesnya lumayan panjang ya Mbak Baik. Ini boleh cerita lagi nggak?
Beberapa bulan ini mengalami menjalankan proses ini apa sih tekanan yang paling besar yang dialami Mbak Babai kemarin-kemarin?
Kalau tekanan dari lingkungan, alhamdulillah sampai saat ini tidak ada, mereka terus mendukung sampai saat ini.
Terutama tekanan mungkin dari diri sendiri ya.
Tapi sekali lagi saya melihat anak-anak tentunya yang itu yang bikin dukungan keluarga tentunya itu menjadi kekuatan terbesar untuk menjalani setiap proses hukum ini.
Tentu kita berharap yang sebaik-baiknya karena saat ini surat permohonan pertimbangan dari Presiden.
Masih dibahas di rapat Badan Musyawarah DPR, kemudian nanti akan dibahas lagi di komisi terkait.
Dalam hal ini adalah Komisi Hukum atau Komisi 3, kemudian akan disampaikan lagi secara terbuka di rapat paripurna.
Paling lambat tanggal 26 Juli, mengingat itu hari terakhir masa sidang DPR, lalu nanti akan dikembalikan ke Presiden.
Untuk kemudian Presiden menentukan apakah memang akan memberikan amnesti kepada Baiq Nuril Makmun.
Priska Dauhan, Muhammad Wahyudi, Jakarta.